Malam semuanya, bersama saya Maggie Kalista kami sudah berada di Secret at New.
Setrum, setrum. Pada malam hari ini tentunya kita akan menyetrum Anda semua karena tema malam
Ini adalah jurus Jokowi lawan hantu resesi. Dan tentunya sudah bersama kami adalah Febrio, Bapak.
pemerintahan pacar ibu sebagai kepala badan kebijakan siswa selamat malam ala ala maggie

Malam, Mbak Maggie. Iya, jadi sudah 2 bulan bertugas ya Pak ini, dan tentunya sudah memerangi corona juga. Bagaimana Pak selama 2 bulan ini bertugas? Ya, ini memang seperti kata Ibu Menteri, saya nggak punya waktu.
Untuk belajar, jadi harus langsung terjun, jadi langsung terlibat, Vicon nggak berhenti-berhenti.
Sampai malam gitu ya. Ini luar biasa sih memang pengalaman yang sangat apa namanya rewarding.
Bagi saya. Dan kehormatan besar saya bisa diajak bergabung ya. Ya, terima kasih Pak Febrio, dan tentunya pada malam ini kita juga sudah mengundang Bapak Faisal Basri, peneliti senior Indef. Selamat malam, Pak Faisal. Selamat malam, Mbak. Malam. Ya, bagaimana Pak? Apakah work from home selama pandemi ini? Tadi diundang DPR ya, terpaksa.
Datang lah. Tapi sebagian besar ya di rumah. Masih di rumah ya, Pak? Oke, jadi sebelum kita menyetrum semua masyarakat ini ya di rumah dengan program Setrum ini, kita akan melihat satu video terkait dengan dampak resesi ekonomi bagi masyarakat. Berikut rangkuman.

sebelum kita menyetrum semua masyarakat ini ya di rumah dengan program setrum ini kita akan melihat

Pernyataan itu aja agak aneh.
Nggak pernah ada resesi yang biasa.
Tapi ini memang resesi.
Yang sebelum terjadi pun.
Kita sudah tahu.
Dengan kepastian yang cukup tinggi bahwa akan resesi.
Satu kuartal ke depan.
Angka pertumbuhan ekonomi kita Q1.
Kan 3%, 2,97%.
Kita belum ada datanya, tapi kita sudah yakin.
Bahwa itu akan negatif.
Angkanya masih bervariasi.
Pihak, kalau kami di Kementerian Keuangan.
Kami menggunakan angka minus 3,8%.
Akan juga masih berat atau tidak.
Itu yang menjadi.
Pertanyaan yang paling penting bagi
Kita saat ini, bagi pemerintah, bagi masyarakat.
Juga dan bagi dunia usaha.
Kalau Q2, terutama kalau kita
Lihat data-data yang walaupun.
Pertumbuhan ekonominya belum ada datanya.
Tapi dari data-data yang menunjukkan.
Itu memang cukup konsisten.
Bahwa Q2 itu akan sangat dalam.
Relatif terhadap pertumbuhan ekonomi.
Kita biasanya. Jadi kalau kita
Biasanya 5% pertumbuhan ekonominya.
Kemarin sudah koreksi cukup banyak.
ke 3%. Lalu ini nanti
Koreksinya ke minus.
3,8 itu adalah koreksi yang sangat dalam.
Dibandingkan dengan apa yang
Biasa kita hadapi gitu ya. Sehingga memang
Peluang untuk pengangguran.
Meningkat, peluang untuk
Angka kemiskinan juga meningkat.
Itu jelas sekali ada.
Dan itu sudah kita estimasi.
Dan sudah kita antisipasi.
Nah, untuk itulah makanya jurusnya.
Itu adalah bagaimana.
Kalaupun memang ini Q2 sudah akan.
Menjadi paling dalam bagaimana.
Nah, inilah yang memang.
Menjadi arahan Pak Presiden.
Bagi jajarannya, bagi kami semua.
Pemulihan ekonomi nasional yang sudah.
Dikeluarkan secara resmi itu.
Dengan berbagai program, berbagai
Ini harus didorong dengan.
Secepat mungkin supaya kita.
Bisa menghindari jangan sampai.
Q3-nya juga negatif.
Bukan demi menghindari negatifnya.
Tapi kita menyadari bahwa.
Nasib masyarakat, nasib sektor usaha.
Sangat tergantung pada bagaimana ekonomi ini.
Bisa bergerak lagi.
Nah, walaupun katakanlah nanti Q3
Kita berhasil mendekati 0.
Atau harapannya bisa positif.
Gitu ya. Itu pun sebenarnya bukan tanpa risiko.
Kita sampai sekarang kan.
Belum tahu juga ini COVID-19.
Kalau kita belum ketemu.
Vaksinnya, ini ketidakpastiannya memang.
Masih sangat tinggi. Dengan demikian,
Pemerintah pun harus tetap.
Di kala kita punya program.
Yang banyak untuk pemulihan ekonomi nasional.
Dengan segala tantangannya gitu.
Tetap juga pemerintah harus siap.
Ketika misalnya akan terjadi.
Sehingga pemerintah juga harus cepat.
Terhadap perkembangan yang terjadi.
Saat ini memang kita sedang mengasumsikan.
Sedang bergerak dengan.
Ketidakpastian ini kita tetap harus.
Punya rencana, kurang lebih demikian.
Jadi kita menyiapkan program.
Pemulihan ekonomi nasional.
Dari sisi rumah tangga.
Supaya rumah tangga mendapatkan dalam.
Berapa bulan sampai mendekati.
Akhir tahun nanti.
Totalnya Rp203 triliun.
Dengan berbagai program.
Mulai dari PKH, bansos,
Dan sebagainya yang kebanyakan.
Sebenarnya sudah jalan bertahun-tahun.
Jadi ini dikembangkan dan dibesarkan.
Tetapi kita juga menyadari.
Bahwa ini pada dasarnya adalah.
Krisis kesehatan dulu.
Sehingga anggaran.
Untuk kesehatan harus selalu siap.
Administrasi, secara teknis.
Pelaksanaannya di lapangan pun.
Harus kita dorong supaya berjalan dengan baik.
Ini contohnya menjadi
Evaluasi yang Pak Jokowi marah-marah.
Untuk anggaran kesehatan.
Untuk insentif tenaga medis.
Dan sebagainya, itu lambat sekali.
Barulah dalam satu minggu terakhir.
Terlihat bagaimana kerjasama.
Yang mulai terlihat dengan baik gitu ya.
Dan juga Kementerian Keuangan.
Bagaimana prosedurnya di lapangan.
Ini memang berjuang.
Tata kelola yang baik. Nah, tampaknya tata kelola yang baik.
Banyak administrator di lapangan.
Menjadi sangat hati-hati.
Nah, sehingga prosesnya relatif.
Nah, inilah kemudian disimplify.
Dibuat lebih sederhana.
Sehingga programnya bisa jalan. Nah, paling nggak.
Karena kita tahu ini masih terus akan kita hadapi krisis kesehatan.
Ya jangan sampai uangnya.
Tidak sampai ke lapangan.
Nah, ini yang mulai.
Mudah-mudahan kita bisa.
Realisasinya yang semakin banyak.
Karena rumah tangga tadi memang sudah.
Dibantu 203 triliun.
PKH dan sebagainya.
Di sisi lain kita juga melihat.
Bahwa sektor usaha tidak boleh mati terlalu lama.
Istirahat terlalu lama.
Karena kan kita melihat PSBB ini.
Membuat banyak toko-toko tutup.
Harus mengurangi aktivitasnya.
Dan itu yang terjadi di paling banyak.
Di bulan April dan Mei.
Data-data menunjukkan, nah ini semoga.
Memang akan konsisten terus.
Data misalnya Purchasing Manager Index.
Untuk bulan Juni.
Itu sudah menunjukkan adanya tambahan.
Masih di bawah 50 artinya masih kontraksi.
Tetapi harapannya ini ada.
Perlambatan dari koreksi itu.
Masyarakat itu juga sudah mulai.
Terlihat dari data Google Mobility.
Misalnya aktivitas masyarakat.
Sudah mulai positif.
Jadi kita memang melihat tanda-tanda bahwa.
Bottomnya itu diharapkan memang.
Sehingga bulan Juni mulai ada perbaikan.
Harapannya mulai Juli, Agustus, September.
Harapannya kita dorong.
Sekalian memang perekonomian sudah mulai bergerak.
Maka program-program sektor usaha.
Itu harus kita dorong lebih cepat.
Contohnya kemarin pemerintah.
Triliun di perbankan.
Konsekuensi perbankannya harus.
Leverage 3 kali.
Jadi mereka janji akan menciptakan.
Kredit modal kerja baru sebesar
Triliun dalam 3 bulan ke depan.
Nah, ini nanti akan kita evaluasi lagi.
Kalau ini berhasil,
Pemerintah siap untuk.
Mendorong lagi untuk menambah lagi misalnya.
Penempatan dalam konteks memperluas lagi.
Jangkauan kredit modal kerja ini.
Nah, inilah contoh-contoh bagaimana.
Memang jurus-jurus yang disiapkan ini.
Itu sifatnya harus.
Dari semua program yang ada.
Pemerintah harus melihat.
Setiap minggu. Mana yang jalan,
Mana yang kurang jalan.
Yang jalan kita dorong lebih cepat.
Kalau ada yang kurang jalan,
Segera kita pertimbangkan apakah programnya.
Kita dorong menjadi program yang jalan.
Nah, ini yang harus kita lihat.
Di Kementerian Keuangan dan di pemerintah.
Secara keseluruhan, kita melakukan monitoring.
Dan evaluasi setiap minggu.
Setiap minggu kita laporkan.
Ke masyarakat, ke sidang kabinet, ke Pak.
Presiden, ini bagaimana perjalanannya?
Perkembangannya dari program.
Pemulihan ekonomi nasional ini.
Dari minggu ke minggu, apakah ada pergerakan?
Apakah ada bottleneck?
Begitu ada hambatan kita pertimbangkan.
Untuk langsung pertama tentunya.
Dievaluasi kenapa. Tapi kemudian.
Kalau memang ternyata tidak akan jalan.
Ya, kita ganti programnya untuk apa yang jalan.
Nah, terlihat memang.
Untuk PKH, untuk bantuan-bantuan.
Yang arahnya ke rumah tangga.
Jadi uangnya langsung ditransfer ke masyarakat.
Bansosnya langsung dikirim.
Langsung diterima oleh masyarakat.
Program-program seperti itu cenderung.
Nah, itu yang kemudian kita lihat akan kita evaluasi.
Kalau nanti perlu ditambah lagi.
Kita tambah lagi program untuk yang langsung.
Di sisi lain, kalau kita mendorong sektor usahanya,
Logikanya biasanya kita mulai dulu.
Dengan UMKM-nya, dengan ultramikronya.
Lalu pertanyaannya adalah.
Program itu. Nah, mulai dengan program.
Lalu kemudian tambahan kredit modal kerja.
Lalu dari situ nanti kita akan
Lihat lagi apakah kita bisa juga.
Menolong, membantu pabrik-pabrik.
Yang banyak tenaga kerjanya.
Nah, ini secara bertahap kita lakukan.
Dan memang nggak ada istirahatnya.
Pemerintah harus terus melihat.
Apa yang jalan kita dorong, apa yang kurang jalan.
Kita pertimbangkan untuk segera diganti.
Nah, inilah yang kita harapkan.
Juga sudah melihat.
Sebenarnya dari anggaran.
Sudah siap ya, Pak?
Tapi bagaimana dengan efektivitas penyaluran?
Dananya ini. Kita ke Bang Faisal.
Terlebih dahulu. Apakah Anda
Melihat ini penyaluran dana.
Ini bisa tepat sasaran dan efektif, Pak?
Lanjutkan apa yang disampaikan.
Tadi sudah ditekankan bahwa.
Menyelamatkan nyawa manusia itu.
Otomatis menyelamatkan ekonomi.
Nah, kita update dulu deh.
Sampai hari ini COVID kita seperti apa ya.
Belum diizinkan ini.
Supaya kita betul-betul.
Berdasarkan data gitu ya.
Bukan asumsi ini.
Untuk pakai share screen.
Oke, siap Pak. Sebentar, akan kita bantu dari control room.
Bar.
Sehingga kita tertinggal.
Gunung, belum mencapai puncak.
Kemudian yang kedua, kasus harian dengan kasus yang sembuh itu masih lebih banyak.
Kasus baru ya, kasus baru masih lebih banyak dari yang
Setiap hari orang yang mengidap itu bertambah secara kumulatif.
Dari puncak ya. Iran sudah mencapai puncak, dia active cases-nya turun.
Dia lengah, dia ingin mempercepat pelonggaran.
Juni naik lagi, Mei, akhir Mei naik lagi, kemudian tambah susah mengendalikannya.
Jadi kalau ada gelombang kedua itu mengendalikannya makin susah.
Dia sudah bertobat.
Nah, masalahnya Indonesia tidak seperti itu.
Nah, apa yang dilakukan oleh Iran dan negara-negara lain di Eropa, di mana-mana adalah
Dengan menggencarkan tes.
Hari ini, per hari ini, tes di Indonesia hanya
per 1 juta penduduk.
Katanya susah cari barang di luar negeri.
Tidak betul menurut saya.
India itu.
Per 1 juta penduduk.
India lebih miskin dari kita.
Pakistan jauh lebih miskin dari kita,
Afrika Selatan 26.
Nah, jadi percayalah recovery tidak akan terjadi kalau begini, recovery tidak akan terjadi pada triwulan 3.
Jadi puncaknya itu nanti di triwulan 3 justru.
Oleh karena itulah negatifnya tadi pemerintah juga saya memahami sulit sekali untuk memprediksi ekonomi.
Variabelnya tidak di tangan
Menteri Keuangan, tidak di tangan Menteri Ekonomi, tapi variabelnya di tangan Menteri Kesehatan dan visi Presiden.
Presiden hanya menargetkan 20.000, mohon maaf, kalau targetnya 20.000 tes sehari, lupakanlah.
Kita akan menderita akan lama sekali.
Itu barang apa itu?
Tidak ada PSBB dilonggarkan.
Kalau tesnya.
Kemudian yang kedua,
Kalau kita lihat, oleh karena itulah.
Maka kalau saya lihat ya program-program pemerintah ini seolah-olah COVID itu akan segera selesai.
Barangkali Kementerian Keuangan nih meyakinkan gitu ya.
Pak, ini kita harus tes 200 ribu per hari, Pak.
Sehingga waktu kita longgarkan, kita masuk kantor.
Kita sudah tidak curiga lagi kiri kanan kita nih mengidap atau tidak.
Karena sudah dites, ya enggak?
Ongkos tesnya katakanlah kasarnya nih mahal ya,
Kok kita tega-teganya waktu krisis anggaran pertahanan masih 120 triliun?
Memangnya mau pakai bom atom itu si virus itu dikendalikan?
Tolong anggaran pertahanan dipotong separuhnya.
Kita tidak sedang memerangi negara lain.
Kita tidak sedang memerangi musuh-musuh yang nyata.
Jadi saya lihat ya jurusnya jurus apa nih? Jurus serampangan gitu.
Nah, kemudian kedua.
That.
Warung-warung itu lesu sekarang. Karena apa?
Karena rakyat, penduduk miskin itu.
Tidak beli lagi dari mereka, tapi dipasok dari pemerintah.
Jadi biarkan kasih rakyat uang bagi.
Bagi rumah tangga yang punya anak bayi, balita.
Dia bisa beli lebih banyak susu.
Dia tidak perlu beras.
Karena dia kena diabetes.
Dia tidak perlu gula.
Karena dia kena diabetes.
Jadi rakyat Indonesia yang ratusan juta itu.
Barang dalam bentuk barang.
Belinya dari Indofood.
Jadi Indofood yang kenyang.
Warung-warung tidak dapat.
Jangan justru memperparah UMKM.
UMKM nggak perlu dibantu macam-macam.
Tapi ya ini dia deh. Apa
Di sektor perdagangannya ini.
Setahu saya sampai sekarang.
Belum ada strategi untuk bantu UMKM.
Jadi UMKM kan ada 63 juta.
Mau kita taburkan uang dari helikopter?
Seperti menggarami air laut.
UMKM itu ada.
Kita bagi ya.
Yang terdampak COVID-nya besar.
Dan terdampak COVID-nya kecil.
Kemudian kita lihat lagi.
Kondisi keuangannya parah.
Kalau yang terdampak COVID-nya besar,
Kondisi keuangannya parah.
Itu jangan dikasih uang.
Karena memang dia tidak ada prospek.
jadi umkm itu tidak ada cross pack
Oleh karena itu yang seperti itu
Cash transfer buat dia.
Mau dipakai usaha segala macam.
Tidak bakal bisa.
Nah, yang bisa dibantu adalah
Yang terdampak COVID-nya ringan,
Masalah keuangannya ringan.
Itu yang harus dibantu.
Supaya dia tetap bisa berusaha terus.
Karena kalau dia
Ringan jadi berat.
Dan mereka akan terpapar.
Untuk bangkitnya lagi susah.
jadi jangan sampai dia bisa berusaha terus
jadi jangan sampai dia bisa berusaha terus

Nah, hal-hal seperti ini saya lihat tidak ada.
Pokoknya gelontorkan uang.
Gelontorkan uang aja kriterianya tidak jelas gitu.
jadi bang faham menilai
Menilai sebenarnya anggaran-anggaran ini masih belum.
Efektif untuk disalurkan ke warga yang sebenarnya perlu bantuan dari pemerintah?
Tadi seperti yang saya katakan.
Justru membuat warung-warung tambah sengsara.
Pasar-pasar tradisional tambah sengsara.
Karena pemerintah bagi-bagi sembako.
Bukan bagi-bagi uang.
Setiap orang kebutuhannya berbeda-beda.
Jadi kalau dalam teori ekonomi itu,
Pilihan-pilihannya jadi terbatas.
Kepuasannya pun terbatas.
Mumpung ini masih bisa jalan.
Masih bisa kita perbaiki.
Oke, kita kembali ke Pak Febrio.
Pak Febrio, kita juga sudah mempunyai data.
Sebenarnya total UMKM di Indonesia ini lebih dari 60 juta orang. Ini adalah
Dan bagaimana memastikan ratusan triliun itu bisa benar-benar
Tepat sasaran, Pak.
Ini semuanya adalah pertanyaan kita semua.
Sebagai warga Indonesia yang benar-benar memerlukan bantuan dari pemerintah, Pak?
Jadi persis, ini mohon izin ya.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bang Faisal.
Itu persis yang memang kita pikirkan.
Jadi kita melihatnya dari segala penjuru.
Untuk dari sisi rumah tangganya,
Kita sudah ada program PKH.
Lalu itu dibesarkan.
Lalu kita tambah sembako.
Lalu kita lihat di Jakarta, Jabodetabek.
Ternyata ada permintaan juga untuk masyarakat yang juga kesusahan.
Lalu ditambah bansos.
Bansos non Jabodetabek juga ditambah.
Lalu juga ada BLT Dana Desa.
Nah, ini adalah dari sisi rumah tangga.
Untuk bisa survive.
Nah, di sisi lain.
Kalau kita bicara sektor usahanya,
Jadi itu tadi sisi rumah tangga ya.
Nah, sekarang kita lihat sisi usahanya.
Apa yang bisa dibantu?
Nah, logikanya sudah pasti kita mulai dari yang paling terkena dampak.
Kita mulai dari ultramikro.
Ini tukang sate.
Tukang mie teh.
Yang jalan keliling-keliling komplek gitu ya.
Nah, itu memang susah.
Karena ketika terjadi PSBB,
Nggak ada yang beli.
Nah, belakangan memang agak melonggar.
Mulai ada pergerakan lagi.
Nah, untuk yang ultramikro seperti ini,
Kita siapkan program subsidi bunga.
Dan juga modal kerja tambahan.
Nah, ini yang memang kita akan dorong.
Nah, logikanya mulai dari yang paling rentan dulu.
Nah, dari situlah nanti kita bisa mulai lihat lagi.
Data tadi yang Mbak tunjukkan tadi 60 juta itu.
Itu angka yang kami hitung.
Itulah jumlah rekening.
Sampai ke perbankan.
Itu mulai dari
Yang pinjamannya rata-rata 1 juta.
Yang itu mereka dagangnya itu adalah misalnya kerak telur dan sebagainya.
Nah, itu tuh yang peminjam itu totalnya sekitar 20.
Tiga juta nasabah di sana.
Anda pinjamnya biasanya 2 juta.
Ya udah, sekarang kita tambah cash.
Ya bisa ada sekitar 200 ribu, 300 ribu langsung.
Lalu Anda tidak perlu bayar cicilan.
Sampai 6 bulan.
Itu sudah langsung seperti restrukturisasi.
yang dinikmati oleh UMKM yang ada di perbankan juga.
Oleh KUR juga.
Nah, ini persis yang memang kita pikirkan.
Jadi dari sisi perlindungan sosial rumah tangganya itu udah ada 200 triliun.
Lalu sisi usahanya kita mulai dari logika yang paling bawah.
Yaitu logika yang paling rentan.
Itulah UMKM dan ultramikro.
Nah, barulah kemudian setelah itu.
Yang sama sekali belum jalan, tapi memang sudah ada anggarannya.
Ini bagaimana caranya kita dorong usaha-usaha yang beyond, yang di atas UMKM.
Kalau di perbankan yang masuk dalam kategori UMKM itu adalah
Rata-rata pinjamannya itu sekitar 100 juta.
Lalu ada juga UMKM yang sampai ke 500 juta.
Ada juga yang di bawah 10 miliar.
Tapi mayoritas ini adalah di berapa ratus juta tadi.
Nah, lalu kita lihat setelah UMKM-nya kita ada programnya.
Nah, kira-kira seperti apa untuk yang pabrik-pabrik?
Yang terpaksa harus merumahkan karyawannya.
Yang gajinya ada UMP misalnya 4 juta,
misalnya empat juta empat lima juta dan sebagainya
Kalau di Jabodetabek misalnya.
Nah, inilah kemudian kita lihat lagi programnya.
Lalu kita juga tunjukkan misalnya sektoral untuk KL, Pemda.
Pemda bagaimana caranya supaya.
Karena kita tahu Pemda adalah di front line.
Dalam melihat apa yang terjadi di perekonomian gitu ya.
Nah, kita tambahkan pinjaman daerah.
Bagaimana daerah itu sekarang punya modalitas baru.
Mereka bisa melakukan pinjaman karena toh setiap tahun mereka dapat DAU DAK.
Sehingga pinjaman yang mereka lakukan itu aman.
Karena mereka pasti mampu untuk membayar tahun depan atau tahun depannya lagi.
Karena DAU, DAK-nya pasti akan disalurkan.
Jadi memang itulah yang sedang kita lihat secara holistik gitu ya.
Mulai dari rumah tangganya.
Lalu di sisi lain, di sisi usahanya, kita mulai dari yang paling rentan.
Lalu masuk ke UMKM yang lebih besar.
Lalu masuk ke korporasinya.
Nah, program-program ini, terutama yang tadi saya mau highlight adalah
Kita mau dorong kredit modal kerja untuk UMKM.
Kenapa? Karena selama bulan April dan Mei.
Itu udah hampir pasti nggak ada pergerakan.
Mereka tidak berusaha, nggak ada yang mau beli.
Sehingga ketika mereka mau mulai usaha di bulan Juni atau bulan Juli,
Mereka udah kehabisan uang, nggak ada modal kerja.
Mereka perlu beli bahan makanan dan sebagainya.
Nah, di sinilah kita mau dorong kredit modal kerja di bulan Juli ini.
Nah, ini harapannya nanti mudah-mudahan dengan 30 triliun yang ditaruh di perbankan itu,
Itu bisa dimultiply oleh perbankannya 3 kali.
Janjinya sih demikian, untuk menciptakan 90 triliun kredit modal kerja.
Kalau ini jalan, kita lihat dalam satu bulan ini.
Kalau ini jalan, pemerintah harus siap juga untuk menambah lagi.
Kenapa? Karena kalau ini memang efektif, kenapa kita harus batasi?
Kan gitu ya, karena tujuannya adalah untuk menggerakkan lagi perekonomiannya di Q3.
Dengan asumsi kita harus akui.
Kita nggak tahu apakah akan terjadi second wave apa tidak.
Nah, tapi ini yang ingin saya tunjukkan juga sedikit.
Bahwa apa yang tadi diceritakan oleh Bang Faisal itu sangat pas.
Karena kita memang sangat diliputi oleh risiko.
Ini yang kalau kita lihat, tadinya Jakarta yang menjadi epicentrum.
Nah, ini yang saya tunjukkan ini adalah 6 provinsi dengan kasus terbesar.
Jumlah kasus terbesar.
Jadi ini jelas sekali kita lihat di risiko paling besar sekarang ada di Jawa Timur,
Sulawesi Selatan, Jawa Tengah, Kalimantan Selatan.
Di mana kita bisa melihat ini sudah hampir jadi epicentrum baru.
Jawa Timur jelas sudah menjadi epicentrum baru.

Ya mungkin dengan disiplin yang ketat ini memang sangat menantang.
Ini luar biasa masyarakat kita untuk diatur dibutuhkan disiplin yang sangat tinggi.
Nah, inilah yang memang risiko ketidakpastian yang kita hadapi.
Di tengah-tengah kita juga berusaha memastikan bahwa masyarakat masih tetap bisa makan.
dan juga masih bisa berusaha kalau dia berusaha
Dan juga masih bisa berusaha kalau dia berusaha.
Lalu program-programnya ini nanti memang harus kita akui.
Harus benar-benar adaptif dengan apa yang terjadi dari minggu ke minggu.
Kalau ternyata kemudian epicentrumnya bergeser ke Jawa Timur.
Maka kita harus siap bahwa di sana pasti akan terjadi PSBB yang lebih ketat.
Seperti Jakarta waktu itu gitu ya.
PSBB di Jakarta yang dilonggarkan pun yang new normal kan.
masih tetap dalam bebatasan gitu ya
nah inilah yang menjadi risiko risiko yang langsung kita lakukan untuk memastikan bahwa kita bisa makan di tengah tengah kita
Risiko yang langsung terkait dengan aktivitas ekonomi masyarakat.
Langsung akan nanti tercermin di performance ekonominya.
Nah, inilah harapan kita, pemerintah memang harus oportunis gitu ya.
Begitu melihat ada peluang, pemerintah langsung bisa salurkan dananya ke sana.
Supaya ada pergerakan aktivitas ekonomi masyarakat.
Harapannya itu tadi, kita nggak akan bisa pulih ke 5%.
Jangan-jangan di 2021 pun kita masih akan berada di 4,5.
tapi di mana ada keseluruhan yang bisa mengontrol itu
Kesempatan, kita harus tetap dorong, harus tetap bergerak cepat gitu ya. Begitu ada peluang, pemerintah harus masuk.
Supaya aktivitas ekonomi bisa mulai bergerak.
Saya kembalikan dulu ya ke Mbak Megi ya.
Ya, terima kasih Pak Febrio. Tadi kita juga sudah melihat banyak sekali data-data yang Anda paparkan.
Tapi di sini kita juga punya ada satu masalah, Pak. Bagaimana dengan data bantuan sosial?
Seperti yang Anda lihat dan pemirsa semua di rumah juga lihat, bantuan sosial dari pemerintah ini.
Memakan budget yang paling banyak dan paling besar.
Triliun, Pak. Ini bagaimana dengan data bantuan sosial sendiri, Pak? Apakah kita mempunyai data bantuan sosial yang tepat sasaran?
Nah, inilah yang dilakukan evaluasi setiap minggu itu.
Bansos yang tadi 203 triliun itu.
Realisasinya ini yang di tengah ini nih, yang 34,06%. Ini data per akhir minggu lalu.
Nah, ini minggu ini udah tambah lagi sebenarnya.
Nah, inilah menunjukkan bahwa pemerintah sekarang harus bekerja dengan dashboard.
Kita lihat dari hari ke hari, dari minggu ke minggu.
Mana yang jalan, mana yang enggak. Nah, saya sekarang coba fokus di perlindungan sosial dulu ya.
Di perlindungan sosial ini kan banyak programnya tadi, mulai dari PKH, Bansos,
Lalu ada BLT Dana Desa, lalu ada kartu prakerja yang kemudian di stop dulu karena mau di redesign ulang katanya karena mengalami.
Targeting dan sebagainya. Nah, untuk
Triliun ini mayoritas itu dalam bentuk bantuan yang sudah rutin, yaitu PKH, Program Keluarga Harapan.
Ini yang sudah terdiri atas 20 juta.
Keluarga yang termiskin di Indonesia. Nah, ini yang kemudian diperkuat. Dan ini programnya sampai akhir tahun.
Jadi tiap bulan ada realisasinya. Dengan demikian, kita melihatnya kalau dari April.
Sampai akhir tahun, ya itu berarti katakanlah 9 bulan gitu ya. Nah, dalam 9 bulan itu kita lihat progresnya sekarang di bulan
Karena kita masih punya sekitar 6 bulan lagi untuk bergerak.
Masih bisa didorong sih, kalau kami secara jujur juga bilang ini masih bisa didorong.
Itu termasuk ada sekitar 20 triliun.
Pencadangan yang belum ada program yang secara spesifik. Nah, nanti itu akan kita gunakan kalau memang ada kebutuhan.
Tambahan lagi. Ini tadi yang tentang kesehatan yang masih sangat rendah.
Realisasinya, tapi dalam satu minggu terakhir memang sudah kita lihat mulai ada pergerakan.
Nanti harapannya minggu depan kita tunjukkan lagi nih, mudah-mudahan ini angkanya sudah bergerak cukup jauh ya dibandingkan minggu ini.
Sektoral Pemda ini yang hubungannya memang.
Kementerian dan lembaga ini tergantung.
Pelaksanaan secara teknis di kementerian lembaga yang bersangkutan. Ini program padat karya ini juga memang kita sangat butuhkan.
Nah, contohnya lagi ini yang UMKM. UMKM ini.
Triliun itu yang kemudian menjadi 22.
Persen ini. Yang sedang akan digenjot itu adalah kredit modal kerja dan juga.
Subsidi bunga yang akan berjalan mulai.
Sudah mulai hari ini tadi ada beberapa yang sudah terrealisir. Nah, ini memang harus kita dorong lebih cepat lagi.
Mohon maaf, Pak Febrio, ini datanya sangat bagus sekali soalnya.
Pemirsa di rumah juga masih belum pernah melihat ada update dari pemerintah terkait dengan
Penyerapan data ya. Ini kita bisa melihat semuanya di sini. Kita bisa melihat UMKM ini penyerapan datanya 22.
Bagaimana tanggapan dari Bang Faisal melihat penyerapan data yang
Kalau menurut kami mungkin masih belum maksimal.
Ya, persoalannya adalah
Kebijakan luar biasa yang tercermin dari Perpu nomor 1 2020.
Yang telah diundangkan jadi Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020 itu adalah bukan
Perpu tentang COVID, bukan.
Jadi tidak ada langkah luar biasa untuk menangani COVID.
Yang ada adalah langkah luar biasa untuk melindungi sektor keuangan.
Jadi udah bagus nih ya.
Luar biasa deh kerjanya. Saya rasa yang paling intensif kerja Kementerian Keuangan.
Nah, namun apa? Tender, pengadaan tes, segala macam itu business as usual.
Makanya mereka takut gitu-gitu kan. Nah, jadi tidak ada komando yang jelas.
Komandan COVID siapa?
Menko Polkam.
Gugus tugas tidak jelas.
Tidak ada panglima perangnya.
Nah, jadi sepanjang
Dan komandonya tidak jelas.
Ya beginilah akibatnya.
Oleh karena itulah yang kita butuhkan adalah penanganan luar biasa menghadapi COVID.
Bukan melindungi sektor keuangan.
Jadi apa gunanya melindungi sektor keuangan?
Kalau penyakitnya mengharu biru terus, seperti saya tunjukkan tadi kan.
Nah, ini yang pertama.
Nah, kemudian kedua, tolong.
Tadi disebutkan tuh ada sembako 43,6 triliun.
Itu uangnya itu lari ke korporasi.
Iya kan? Karena pengadaannya langsung ke pabrik.
Tidak ke warung-warung.
Tidak ke pasar tradisional.
Hilang nih potensi rakyat.
Coba kalau rakyat dikasih uang 43,6 triliun.
Sesuai dengan kebutuhannya.
Warung-warung jadi hidup kembali gitu.
Jadi harapan saya itu.
Jangan mengambil rezeki atau potensi rezeki si UMKM itu.
Yang paling perlu dilakukan untuk UMKM adalah
Tuh menjaga yang namanya omsetnya.
Nah, kalau UMKM makin sepi,
Ada yang ditolong, ada yang baru lagi ditambah.
Tadi ada logistik, pangan, dan sembako.
Ada sembako lagi nih, 25 triliun.
Jadi totalnya 68,6 triliun itu hilang potensi UMKM itu.
Kan menurut saya
Nah, sementara korporasi dimanja sekali.
Udah dapat dia.
Wah, udah dapat penurunan tarif pajak ya.
Tahun ini 25 jadi 22.
Martua Sitorus dapat 2 dan kawan-kawan itu dapat 2,7 triliun.
Kemudian kedua yang terkait dengan
Itu tadi, ya Bung Febrio nggak bisa.
Nggak bisa jawab bukan karena dia tidak bisa jawab.
Tapi tentu saja ada etika.
Karena pejabat pemerintah.
Coba bayangin dalam hati kecil Bung Febrio.
Saya rasa setuju sama saya.
Kok anggaran pertahanan nggak diutak-atik?
Bahkan pagu indikatif buat tahun depan.
Dinaikkan kembali jadi 129 triliun.
Ya. Kemudian yang terakhir,
Subsidi bunga, modal kerja, dan tambahan itu.
Itu saya percaya paling efektif.
Karena apa? Karena Bung Febrio punya data yang bagus.
Data KUR, data perbankan itu bagus.
Dan mudah-mudahan ini mencapai sasaran.
Tapi kembali, tolong yang sembako-sembako ini.
Tidak membuat warung dan pasar tradisional sepi.
Tidak hanya reka-reka loh.
Ini telah diobservasi oleh para menteri juga.
Para kepala daerah.
Ditanya coba datang pasar-pasar, sepi Pak.
Orang yang biasanya beli.
Sekarang udah dapat bentuknya barang gitu ya.
Jadi mereka nggak beli ke kita gitu.
Jadi saya rasa bisa dioptimalkan.
Tapi bagaimanapun ini tidak bisa business as usual.
Kementerian Keuangan mengatakan berulang kali.
Tapi Kementerian Keuangan tentu saja tidak bisa mencairkan uang.
Kalau tidak ada rencana kerjanya.
Nah, sumber masalahnya adalah Menteri Kesehatan.
yang tidak memasuk-masukkan rencana kerja itu.
Nah, jadi kalau yang harus dipecat pertama ya Menteri Kesehatan itu.
Jadi kalau misalnya harus di reshuffle,
Menurut Bang Faisal itu adalah Menteri Kesehatan ya.
Oke, jadi kita ada satu pertanyaan lagi untuk Bang Faisal.
Bagaimana menurut Anda terkait dengan dana talangan 5 BUMN?
Dana talangan ini bahasanya bagus sekali ya.
Tapi sebetulnya ini BUMN ini banyak dapat tugas dari pemerintah.
Kemudian mereka tidak diinjeksi modal kerja oleh pemerintah.
Paling cuma sedikit.
Contohnya Hutama Karya, proyeknya 70 triliun.
Trans Sumatera itu.
Tapi cuma dikasih 6,4 triliun.
Sisanya suruh berutang, cari sendiri.
Nah, sekarang mereka nggak bisa bayar utang.
Jadi ditalangi oleh pemerintah.
Dan pemerintah sekarang seperti bankir.
Itu dana talangannya pakai bunga.
Kok pemerintah langsung menyalurkan dana pakai bunga gitu-gitu.
Yang terakhir saya ingin share daerah, tadi sudah disampaikan juga.
Shortfall yang dihadapi oleh daerah dari segi penerimaan.
Pemerintah provinsi itu sumber utama pendapatannya dari pajak kendaraan bermotor.
Kemudian kabupaten kota sumber utamanya di pajak hotel restoran.
Itu juga jeblok semua.
Itu dua dari tiga sektor yang paling jeblok pertumbuhannya.
Cuma dikasih 15 triliun.
Bayangkan tuh, ya, 15 triliun.
Hanya 15 triliun.
Nah, kemudian bantuannya.
Tolong saya dikoreksi Bung Febrio ya.
Masya Allah, hari gini pemerintah pusat meminjamkan kepada daerah gitu.
Itu mah harusnya bukan pinjaman.
Dan itu angkanya kecil sekali karena apa?
Garda terdepan menghadapi virus ini daerah.
Wali Kota Tegal. Itu keren sekali.
Wali Kota Tegal itu melockdown Tegal.
Kemudian dana untuk penanganan virusnya 20 miliar saja.
Tapi yang dipakai cuma 8 miliar.
Nah, ini saya setuju dengan pemerintah.
Utamanya Pak Jokowi.
Menekankan pentingnya micro lockdown ini.
Jadi peran masyarakat menjadi sangat penting.
Nah, oleh karena itulah.
Diarahkan untuk memperkuat.
Bukan justru, tentu saja tidak sengaja ya.
Bukan justru mengurangi potensi masyarakat.
Seperti yang saya katakan dalam kaitannya dengan sembako.
Dari mata rantai pasokan itu.
dari warung-warung dan pasar tradisional.
Terima kasih Bang Faisal.
Mungkin dari Pak Febrio.
Ada tanggapan dari Pak Febrio terkait dengan
Juga sebenarnya ada beberapa pooling yang nanti akan.
Kami tayangkan juga.
Tapi sebelumnya saya juga ingin menanya.
Pak Febrio dulu, menurut Anda,
Sebenarnya siapa sih yang harus diselamatkan terlebih dahulu lewat program pemerintah, Pak?
Dan itu.
Itulah jurusnya utamanya pemerintah sekarang.
Jadi kan tadi saya sudah tunjukkan
Triliun itu adalah untuk menolong.
Juta orang termiskin di Indonesia.
Nah, itu sudah mencapai.
Biasanya itu sekitar 20 juta keluarga.
Ini yang sudah biasa mendapatkan bantuan dari dulu.
Nah, ini banyak di desa-desa.
Mereka ini nelayan.
Mereka ini petani.
Ini sudah menjadi bagian dari program Keluarga Harapan.
Ini datanya sudah sangat bagus.
Walaupun tidak sempurna ya.
Ini datanya harus terus disempurnakan dari tahun ke tahun.
Tapi ini datanya sangat besar.
Dan justru itulah jurus pertama yang sangat logis.
Paling rentan itulah yang pertama ditolong.
Jadi rumah tangga paling miskin, tolong.
Masuk ke sektor usahanya.
Itu pun jurusnya sama.
Yang paling rentan juga yang harus kita utamakan.
Tadi saya udah bilang.
Tukang mie tete.
Tukang kerak telur.
Yang biasa keliling-keliling, yang cari pembeli di perumahan.
Nah, ketika terjadi pembatasan,
Orang nggak keluar rumah kebanyakan.
Cuma kan kerjanya di kota-kota.
Starling gitu kan yang jualan kopi.
Itu adalah orang-orang yang menjadi nasabah.
Yang pinjamannya rata-rata 1 juta, 2 juta paling banyak.
Dan cicilannya itu mingguan.
Mereka bisa berapa puluh ribu satu minggu.
Nah, itulah yang dibantu oleh pemerintah pertama.
Nah, itu totalnya.
Sekitar 20 juta orang.
Nah, baru kemudian naik ke UMKM yang lebih besar.
Itu tadi yang punya warung.
Yang punya toko.
Toko sembako dan sebagainya.
Itu yang kita berikan subsidi bunga.
Itu besarnya sekitar 35 triliun totalnya.
Nah, lalu kemudian tadi saya juga ada ceritakan.
Mereka ini sudah kita tolong.
Misalnya dari lembaga keuangannya memberikan mereka libur bayar cicilan.
Pemerintah berikan subsidi bunga.
Oh, ketika setelah 2 bulan.
Mereka sekarang nggak punya uang lagi.
Untuk beli bahan baku.
Nah, pemerintah dorong sekarang.
Tujuannya ke siapa?
Nah, yang non UMKM itu justru sampai sekarang belum ada yang terrealisir itu.
Makanya tadi yang ada korporasi itu memang lebih susah.
Kita memikirkan konteksnya.
Memikirkan skemanya, kenapa?
Karena di situ sangat banyak sekali moral hazard.
Yang harus kita hindari.
Bagaimana kriteria yang kita bilang bahwa.
Usaha yang kita bantu.
Pemerintah mau masuk.
Itu adalah terutama usaha yang terdampak COVID.
Artinya sebelum adanya COVID,
Mereka itu harus memang udah usaha yang bagus dulu.
Jangan sampai kita
Usaha yang udah jelek dari awal.
Ya kita bantu juga.
Nah, gitu yang kita hindari.
Nah, inilah kenapa program-program yang di atas UMKM.
Itu kita nggak sembarangan.
Itu harus sangat hati-hati.
Jangan sampai ini uang pemerintah.
Yang adalah uang pembayar pajak, uang publik.
Itu digunakan secara serampangan.
Kita nggak mau melakukan itu.
Nah, inilah yang kemudian menjadi tantangan.
Bagaimana ternyata perusahaan-perusahaan itu.
Ternyata mempekerjakan banyak orang.
Seperti pabrik-pabrik, pabrik sepatu, pabrik sabun.
Nah, itu harus kita lihat bagaimana cara mendorong supaya.
Mereka tidak memecat.
Tidak terjadi PHK.
Sekarang sudah banyak yang dirumahkan.
Bagaimana caranya kita bantu itu perusahaan juga.
Atau bahkan kita bisa langsung bantu pekerjanya.
Dengan itu membebaskan mereka bayar pajak selama 6 bulan.
Itu totalnya rata-rata bisa sampai 2,5 juta per orang.
Selama 6 bulan itu. Nah,
Inilah jurus-jurus yang menurut kami harus terus kita pertajam.
Jadi setiap hari, setiap minggu.
Tadi kan Mbak Meggy bilang.
Oh, ini baru pertama kali kita lihat datanya.
Ya, ini mungkin memang PR-nya pemerintah.
Sebenarnya ini sudah kita

Ke media.
Dengan pers dan sebagainya.
Dalam 3 minggu terakhir.
Karena kita baru 3 minggu terakhir ini.
Memang melakukan monitoring dan evaluasi setiap minggu.
Jadi setiap minggu kita keluarkan datanya.
Tunjukkan mana yang jalan.
Mana yang kurang jalan.
Yang kurang jalan kita pertimbangkan.
Apakah perlu diganti?
Kurang lebih demikian, Mbak Megi.
Ya, Pak, kita bisa lihat di layar saat ini.
Bang Faisal juga bisa melihat.
Menurut pembaca CNN Indonesia sebenarnya.
Dana-dana yang disalurkan oleh Pak Jokowi ini
Dari pembaca CNN Indonesia ada 1.724 votes.
Loh, jadi bingung gitu ya.
Ragu-ragu apakah ini efektif atau tidak, seperti itu.
Bagaimana menurut Bang Faisal?
Apakah Anda juga merasa ini perlu ditingkatkan?
Ya, pertama seperti yang saya katakan bergantung programnya.
Tapi program yang terkait dengan perbankan.
Itu betul-betul dilandasi oleh data yang akurat.
Ya, jadi pemerintah, Kementerian Keuangan
Itu lebih lega gitu ya.
Kalau lewat perbankan karena semuanya kan tercatat.
Nah, yang masalah adalah PKH.

PKH yang dapat misalnya 10 orang.
Nah, ini datanya belum tersedia.
Oleh karena itu sangat boleh jadi yang penting adalah.
Masukan dari daerah ya yang monitor.
Saya baru diskusi dengan beberapa gubernur.
Itu tolong fleksibilitas kata Pak Gubernur.
Jadi dana untuk orang miskin.
Karena data pemerintah kan data lama.
Jadi katakanlah ada 100 orang miskin di satu kecamatan.
Dapatnya katakanlah 1 juta.
Jadi berapa tuh? 100 juta.
Nah, tapi sekarang orang miskinnya naik jadi 120.
Kan nggak bisa 1 juta lagi.
Harus dibagi-bagi kepada yang lebih banyak.
Nah, itu serahkanlah kepada gubernur atau bupati wali kota.
Itu yang ada rigiditas.
Utamanya kalau nggak salah ya keluhannya.
Kemendagri beda, gitu-gitu yang penting itu.
Nah, namun kembali efektivitas itu jangan sampai.
Mengganggu apa yang dialami oleh UMKM.
Yang kesulitan tadi saya udah ulang berkali-kali gitu.
Jadi menurut saya sih wajar.
Yang penting kan ada progres.
yang berkali kali berkembang
Dari waktu ke waktu gitu.
Nah, saya duga mungkin Bung Febrio juga punya datanya.
Yang efektivitasnya tinggi cenderung yang lewat perbankan itu.
Nah, kemudian yang ketiga,
Adalah terkait dengan apa
Sekali lagi ini testing bagaimana sih strateginya.
Nah kan abis testing nggak bisa berhenti testing.
Berapa sih orang yang terlibat dalam tracing?
Itu kan harus di kontak tracing itu.
Saya duga ini tidak ada keluhan.
Jadi Kementerian Keuangan nggak bisa terima sinyal.
Nah, mungkin Kementerian Keuangan bisa apa ya?
Inisiatif karena menurut saya sekali lagi.
Kalau kita lebih efektif mengendalikan virus,
Beban ekonominya, ongkos ekonominya akan bisa kita tekan.
Toh akhirnya kan kita juga akan mengalami kesulitan.
Tidak bisa tidak terbatas gitu ya.
Kalau begini terus kan kita juga akan sulit.
Kita hindarilah masalahnya semakin dalam gitu.
Dan ini kita bisa kembali fokusnya adalah pada penanganan COVID.
Ya, terima kasih Bang Faisal. Dan saya ada satu pertanyaan.
Terakhir untuk Pak Febrio juga, ini kita bisa melihat ada data
Warga miskin di Republik Indonesia sudah naik menjadi 30 juta orang.
Dan kita juga bisa melihat ini defisit APBN diprediksi naik.
Hingga 1.039 triliun nih, Pak.
Nah, apakah Indonesia ini kuat anggaran Republik Indonesia?
Untuk tahun depan ini seperti apa, Pak?
Cukup kuat, tapi dengan risiko yang harus kita hati-hati.
Ini memang kembali kita harus mengakui ini adalah.
Unprecedented kegentingan yang sedang kita hadapi.
Nah, dengan demikian memang
Logika dari lahirnya Perpu yang tadi disebut oleh Bang Faisal.
Yang kemudian menjadi Undang-Undang 2.
Itu letaknya di situ bahwa ini sangat unprecedented.
Kita tidak tahu kapan berakhirnya.
Tapi dalam konteks itulah pemerintah diberikan keleluasaan secara legal.
Jadi tahun ini sangat extraordinary dalam konteks secara spesifik.
Fiskal, budget pemerintah itu tidak harus melalui mekanisme yang biasa.
Kalau harus mengubah APBN seperti tahun-tahun normal.
Di mana kalau mengubah APBN harus lewat DPR.
Nah, Perpu itu membolehkan itu.
Undang-Undang 2 2020 itu yang membolehkan itu.
Nah, lalu walaupun demikian pemerintah tetap konsultasi dengan DPR.
Dan banyak pihak.
Lalu keluarlah dua postur dalam setengah tahun terakhir ini gitu ya.
Postur yang pertama yang mengubah APBN 2020 itu April awal.
Itu sekitar 700-an triliun.
Lalu nggak lama kemudian.
Ini baru keluar 2 minggu yang lalu.
Postur yang terbaru lagi.
Ini namanya Perpres.
Inilah yang barusan disebutkan oleh Mbak Megi.
Nah, apakah ini berisiko?
Sebagai gambaran saja begini.
Akibat dari pelebaran defisit ini yang sangat dalam.
dibandingkan biasanya gitu ya.
Ini kenaikan yang sangat tajam.
Dan ini bukan tanpa risiko.
Jadi pemerintah memang kita bersama-sama harus mengantisipasi, memitigasi risiko ini.
Apa artinya kenaikan utang ini?
Ini kita ceritain apa adanya.
Akibat dari kenaikan defisit yang sangat tajam ini,
Dari pengeluaran pemerintah.
Apa artinya itu?
Itu sudah wajib sesuai dengan undang-undang.
Sisanya makin sedikit untuk bisa mendorong pertumbuhan ekonomi.
Nah, di situlah risiko yang benar-benar kita akan hadapi.
Bagaimana ke depan 2025.
Pemerintah harus ekstra hati-hati dalam mengelola budgetnya.
Bagaimana biaya hutang ini harus dikelola dengan sangat baik.
Sehingga tidak menimbulkan risiko yang menimbulkan gejolak.
Ya, terima kasih Pak.
Febro, paparan makroekonominya.
Dan saya juga ingin closing sesi ini.
Dengan jurus Pak Jokowi yang kemarin saja viral di media sosial.
Sekali lagi, bisa saja membubarkan lembaga.
Tadi Pak Faisal juga sudah mention mungkin salah satu menteri.
Yang seharusnya pertama di reshuffle adalah Menteri Kesehatan.
Saya 4 bulan yang lalu itu.
Terima kasih atas waktunya Pak Faisal dan juga Pak Febrio.
Terima kasih. Dan semoga kami juga.
Pak Faisal, terima kasih.
Semoga ketemu lagi Bang Faisal.
Sukses ya. Sehat-sehat. Banyak sabar. Indonesia sukses melawan corona.
Terima kasih.
Ya, itu adalah perbincangan kami malam ini.
Dan semoga perbincangan tadi juga cukup menyetrum Anda di rumah.
Dan kami juga akan melakukan sesi setrum ini setiap minggu sekali.
Dan tetaplah bersama kami.